Ya udah deh, gak apa-apa kalau cuman sekedar silaturahmi kan gak ada salahnya. Cocok lagi.
Kamu cantik sekali dan kamu pinter.
Makasih. Oh ya, kamu gak usah khawatir. Kalau kamu udah jadi modelnya di sini.
Tante pasti akan prioritasin kamu. Iya. Serius? Iya.
Lu gak denger nih cewek bilang enggak. Masih aja maksa lo. Udah, Bang. Dia masih anak Black Cobra. Gua
Gue memang bukan orang baik. Makanya jangan macem-macem sama gue.
Lama-lama repot juga nih orang. Kalau begitu terus nggak mungkin.
Si Agis ke base camp lagi.
Jaga jarak, Neng. Ah. Abah.
Nengnya lagi ngobatin Mondi. Masa orang lagi ngobatin disuruh jaga jarak.

Aja si Sarding tuh jago. Dung. Eh, Sarding, saya mah bukan perawat, jadi tidak bisa untuk merawat. Oh, sama, saya juga tidak bisa. Salah. Bah, udah aja tuh sama Abah ya, ngobatin kemotnya. Biar ada chemistry.

Tidak, saya bukannya tidak bisa. Saya bisa, cuman tidak mau. Bisi nyalutak ke kolot.
Ah, makanya tuh Abah biarkan si Neng yang ngobatin. Abah nggak ingat waktu di rumah sakit yang ngobatin Abah perempuan, dokternya perempuan, yang punya perempuan. Kumaha ya?
Bener pisan, Abah. Coba di rumah sakit, ada tidak yang bilang jaga jarak aman?
Tidak ada. Abah dipegang tangan, dipegang pipi, dipegang dada, dipegang perut. Tidak ada yang bilang. Coba kalau ada yang bilang jaga jarak aman, Abah diinfus di kejauhan pakai jarum tanya.
Lamun pas kana leungeun.
Sembuh, tapi karena irung kumaha pingsan, Abah.
Ya udah tuh kemot.
Sok Neng lanjutkeun ya.
Cuman Abah harus tetap waspada nih.
Neng juga ya.
Tapi kita harus pantau terus.
Nih kamu teh karena banyak bohongnya sih sama orang tua.
Bukan ngebohongin.
Gara abah we gak ngizinin.
Jadi kan ngebohong.
Ini kan demi kebaikan Neng.
Bukan demi kebaikan Neng.
Itu mah demi keegoisannya Abah.
Tak bisaan euy budak teh.
Sok dikeras-kerasin sih.
Oke, ini udah selesai ya.
Iya, sama-sama, Bu.
Permisi, Bu.
Ibu, perkenalkan, ini Clara.
Siapa tahu dia cocok untuk jadi model iklan perusahaan kita.
Clara, silahkan duduk. Oke.
Udah berapa lama ya jadi model?
Udah lumayan lama sih.
Kamu gak takut ya dijelek jelekin atau digosipin?
Kan kamu tahu ada hater dan lain-lainnya, ya kan?
Iya sih bener, cuman kalau buat aku sih yang penting kita berbuat baik dulu.
Terserah orang mau berpikiran seperti apa.
Ternyata lumayan intelek dan positif thinking nih anak.
Oh iya, tante mau nanya sesuatu lagi nih.
Kamu udah punya pacar belum ya?
Kenapa tanya kayak gitu ya, Bu ya?
Maaf, ini sebenarnya pertanyaan biasa sih.
Soalnya kan nanti kan kamu jadi model di sini.
Supaya tante lebih tahu.
Iya sih benar.
Jadi sebenarnya kamu udah punya pacar atau belum?
Kebetulan baru aja putus.
Maksudnya cocok gimana?
Maksud tante bukan putus nih yang cocok.
Maksud tante gini, kamu tuh cocok.
Tante mau ngenalin gini nih, tante tuh mau ngenalin kamu tuh sama anaknya tante.
Dan kamu harus tahu anaknya tante itu gantengnya pakai kuadrat.
Ya, tante pengen curcol sedikit nih.
Tante itu sebenarnya gak terlalu suka anaknya tante ini deket sama cewek.
Tapi menurut tante itu dia tuh gak cocok gitu loh.
Tante lihat-lihat cocokan kamu tahu.
Tante bisa aja.
Kamu mau kan dikenalin sama anak tante yang pakai ganteng kuadrat itu, mau kan?
Kayaknya nggak usah deh, Tante, soalnya kan.
Jangan gitu dong, please.
Iya, tapi kan Clara mau cari kerjaan, bukan cari pacar di sini.
Tapi kalau masalah pacaran ya, dengerin ya, Clara.
Masalah kamu tuh pacaran nanti sama si Boy atau enggak itu kan tergantung kalian berdua.
Tante gak bakal ikut campur, itu urusan kalian. Tante serahkan kepada kalian berdua.
Tapi menurut tante untuk sekarang ini yang penting.
Kalian tuh saling kenal dulu, ya kan?
Gak ada salahnya.
Namanya juga kenalan.
Tapi juga gak ada salahnya kalau kalian cocok.
Ya udah deh, gak apa-apa.
Kalau cuma sekedar silaturahmi kan gak ada salahnya.
Kamu cantik sekali dan kamu pinter.
Kamu gak usah khawatir.
Kalau kamu udah jadi modelnya di sini, tante pasti akan prioritasin kamu.
Iya, kamu akan jadi model langganan untuk perusahaan tante ini.
Iya, alhamdulillah.
Tuh kamu udah bisa ngomong cocok.
Oke, sekarang tinggal gimana caranya ngenalin si Clara ke Boy.
Maaf Bu, Clara sudah dipanggil untuk screen test.
Oh yaudah, Clara, kamu screen test dulu. Ikut Mary ya.
Mendingan aku telepon Boy.
Assalamualaikum mama cantik.
Waalaikumsalam. Boy ganteng pakai kuadrat.
Ih Boy, kok kamu ngomongnya gitu sama mama cantik? Nggak boleh tahu.
Gini loh nak, mama ini kan lagi pengen merhatiin kamu.
Boy ganteng lagi di mana ya sekarang?
Lagi di rumah, Ma.
Kalau di rumah berarti Boy kan gak sibuk dong.
Hah, kalau nggak sibuk berarti Boy bisa datang ke kantor mama.
Boy mau kan bantuin mama?
Bantuan apa, Ma?
Gini, mama itu lagi butuh model cowok buat pasangan model iklan mama yang cewek.
Nah, kamu masih inget kan?
Dulu kan kamu pernah difoto.
Nah, kliennya itu suka banget sama kamu.
Jadi mereka minta kamu. Gimana, Nak? Mau bantuin mama kan?
Duh, Ma. Boy kan udah pernah bilang kalau Boy itu gak mau jadi model iklan lagi, Ma.
Boy, Mama ngerti kok. Mama tahu, Mama paham banget siapa Boy itu.
Kan anak mama. Ini tapi masalahnya Boy harus ngertiin mama. Mama itu lagi sepi job.
Terus kalau mama sampai gak punya job lagi gimana?
Ya udah deh, Mah. Tapi besok aja ya Boy ke kantor Mama.
Ah, kok besok? Sekarang tahu.
Ih, si Boy demen banget sih godain mama.
Yaudah sekarang deh, tapi nanti Boy langsung ke dojo Macan Putih ya, Ma ya.
Iya, pokoknya kamu datang dulu, pemotretan dulu, terserah deh habis itu kamu mau ke mana ya.
Oke, kamu datangnya sekarang ya sayangnya. Hati-hati ya, Mama tunggu di kantor ya.